Bagaimana situasi terkini dari Lanud Halim Perdana Kusuma?
Kita akan lihat bersama seperti apa persiapan di Lanud Halim Perdana Kusuma.
Ini adalah situasi saat ini yang Anda saksikan.
Gambar real time kami dari lapangan.
Tepatnya dari landasan di Bandara Halim Perdana Kusuma.
Sudah kita lihat ada anggota TNI.
Ini yang siap untuk menyambut kedatangan ataupun jenazah dari Ibu Ani Yudhoyono.
Karena tadi juga informasinya akan ada seremonial secara militer, penyambutan singkat saja.
Sebelum Ibu Ani nantinya akan langsung dibawa ke Puri Cikeas.
Ini adalah kondisi saat ini terakhir.
Kalau melihat dari estimasi waktu ya.
Antara Singapura ke Jakarta.
Setelah tadi diberangkatkan.
Seharusnya saat ini sudah mulai mendekati saat-saat jenazah Ibu Ani tiba di Bandara Halim Perdana Kusuma.
Tadi kita juga sudah lihat Pak SBY, Presiden RI ke-6.
Sudah naik ke Hercules sebelumnya bersama dengan kedua anaknya.
Ada AHY, Agus Harimurti dan juga Edi Baskoro Yudhoyono.
Dan sesuai jadwal memang nantinya.

memang nantinya hercules yang dinaiki dan membawa jenazah ibu ani yudhoyono
Akan mendarat di Bandara Halim Perdana Kusuma.
Kita juga masih belum tahu siapa nanti kemudian akan menerima kedatangan rombongan dan juga jenazah ini.
Yang jelas kalau dari beberapa politisi di Partai Demokrat.
Karena SBY juga merupakan ketua umum Partai Demokrat.
Memang ada beberapa yang sudah ditugaskan untuk bersiap di Bandara Halim.
Sementara yang lainnya ada di Cikeas dan sebagian lainnya juga ada di Singapura.
Dan kita masih menanti bagaimana nanti kedatangan dari jenazah Ibu Ani Yudhoyono.
Ini adalah landasan VIP ya di Bandara Halim Perdana Kusuma.
Tempat nantinya helikopter.
Hercules maksud kami akan mendarat.
Dan kita masih menyaksikan, menunggu bersama.
Seperti apa nantinya prosesi kedatangan jenazah dari Ibu Ani Yudhoyono ke tanah air.
Karena kita tahu sebelumnya Ibu Ani dirawat sudah 3 bulan kurang lebih di National University Hospital di Singapura.
Dan setelah mengembuskan nafas terakhirnya.
Pada sekitar pukul 11 siang tadi waktu Singapura.
Ibu Ani setelah disemayamkan di KBRI.
Langsung dibawa ke tanah air.
Ada perubahan jadwal memang karena sebelumnya sempat ada informasi bahwa.
Jenazah akan dibawa besok pagi.
Tapi kemudian karena permintaan dari pihak keluarga.
Rencana tersebut diubah dan diganti menjadi malam ini juga.
Tadi sudah diberangkatkan dari Singapura dengan menggunakan Hercules milik TNI.
Dan sebelumnya sudah disemayamkan di KBRI tadi.
Tadi juga kita sudah lihat bersama bagaimana SBY mengucapkan terima kasih.
Dan kita masih menanti bagaimana kedatangan jenazah Ibu Ani Yudhoyono ke tanah air.
Di Bandara Halim Perdana Kusuma.
Segera nanti kami akan kabarkan kepada Anda.
Kami akan berikan informasi terbaru kepada Anda.
Begitu pesawat Hercules milik TNI AU yang membawa jenazah Ibu Ani tiba di Bandara Halim.
Ya, selama menjalani perawatan di Singapura.
Ani Yudhoyono selalu ditemani oleh keluarga.
Termasuk kedua menantunya Anissa Pohan dan juga Alia Rajasa.
Dukungan selalu diberikan seperti saat Alia mengunggah video melalui akun Instagramnya.
Dengan menyanyikan lagu bersama anak.
Erlangga dan juga Edi Baskoro Yudhoyono.
apakah alia terlaham di partai statismenam ini
Dan bila aku berdiri.
Tegar sampai hari ini. Mama.
Ku akan hebatmu. Mbak, lah nadanya kok pas banget toh, Mbak? Semua. Ya Allah, pinternya.
Cinta, karena cinta. Nama.
Dan kini kita akan bergabung ke Bandara Halim Perdana Kusuma.
Untuk melihat bagaimana situasi terbaru di Bandara Halim.
Berkaitan dengan kedatangan dari jenazah Ibu Ani Yudhoyono.
Ya, inilah Hercules yang membawa jenazah milik jenazah Ibu Ani Yudhoyono maksud kami.
Ini detik-detik akan segera mendarat di landasan udara di VIP di Bandara Halim Perdana Kusuma.
Sudah mendarat. Kita nantikan seperti apa.
Sementara semua pihak, protokoler dan juga penyambutan secara militer tampaknya sudah bersiap.
Untuk menyambut kedatangan jenazah Ani Yudhoyono.
Yang sudah tiba di Bandara Halim Perdana Kusuma.
Yang tadi juga di dalam Hercules.
Sebelumnya kita sudah tahu bahwa ada Pak SBY di dalam.
dan juga didampingi oleh ketua ketua ketua
Putranya Agus Harimurti dan juga Edi Baskoro.
Setelah tadi diterbangkan dari bandara di Singapura.
Saat ini jenazah sudah tiba di Bandara Halim.
Sambil kita menunggu seperti apa proses penyambutan jenazah di Bandara Halim Perdana Kusuma.
Kita juga belum tahu persis siapa kemudian yang akan menyambut di sana.
Beberapa saat yang lalu, sekitar 2-3 menit yang lalu.
Baru saja tadi mendarat.
Ini juga belum terlihat.
Karena tadi baru saja mendarat dan belum terlihat di.
Layar kamera kami yang ada di Bandara Halim.
Kita masih menantikan.
Kedatangan jenazah dari.
Istri dari Presiden ke-6 Republik Indonesia.
Sudah banyak juga yang menanti di sana.
Terutama juga awak media.
Sementara Hercules milik TNI AU yang
Tadi sudah terbang dari Singapura sekitar 2 jam yang lalu. Kalau kita
Estimasi waktu penerbangan.
Di layar ini sudah ada beberapa orang yang siap untuk menyambut. Karena memang pesawat Hercules yang membawa jenazah.

terdiri di singapura
Didampingi oleh Edi Baskoro Yudhoyono dan juga Agus Harimurti.
Yang menyambut di sana dari pemerintah ada Menko Maritim Luhut Binsar Panjaitan.
Panjaitan, ada Mendagri Cahyo.
Kumolo, beberapa yang tadi sempat saya lihat wajahnya yang ada di dekat pesawat Hercules yang.
Kita masih belum tahu siapa-siapa.

Para politisi yang menyambut.
Kedatangan dari jenazah Ibu Ani Yudhoyono. Begitu ramai tampaknya, kita lihat awak media semua.
Dan juga sejumlah pihak ada di Bandara Halim Perdana Kusuma, tapi yang jelas saat ini jenazah dari Ibu Ani.
Sudah tiba di Bandara Halim. Kita masih menunggu lagi.

Yang tadi juga ikut dalam pesawat Hercules dari Singapura.
Sedang menerima ucapan bela sungkawa dari para tokoh yang hadir di Bandara Halim Perdana Kusuma saat ini.
Kita lihat juga ada politisi Partai Golkar di situ, ada Fadel Muhammad, ada Abu Rizal Bakri.
Sementara Agus Harimurti belum terlihat setelah turun dari pesawat Hercules tadi.
Begitupun juga dengan Pak SBY, ini belum terpantau di kamera kami secara jelas.
Saat ini semua yang hadir di Bandara Halim masih menanti prosesi.
Berikutnya ini adalah Agus Harimurti, kita lihat dengan tampak muka yang
Tampak sedih sekali atas kepergian sang ibunda.
Sedang menerima ucapan bela sungkawa dari kerabat yang datang langsung ke Bandara Halim Perdana Kusuma.
Ramai sekali tampaknya di Bandara Halim ini dan memang begitu banyak dihadiri oleh para politisi dan juga perwakilan pemerintah, para menteri tadi hadir.
Ini masih.
Menunggu proses untuk penurunan jenazah dari pesawat Hercules tadi sudah kita lihat bersama.
Kita masih melihat bagaimana AHY atau Agus Harimurti Yudhoyono masih dalam keadaan berduka menerima ucapan bela sungkawa dari kerabat dan juga sejumlah tokoh yang hadir.
Di Bandara Halim saat ini.
Dan ini adalah Presiden Republik Indonesia ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono yang selama 3 bulan terakhir setia mendampingi Ibu Ani yang dirawat di Rumah Sakit National University Hospital di Singapura karena menderita blood cancer atau kanker darah.
Ini adalah kali pertama SBY.
Kembali ke tanah air setelah hampir 3 bulan berada di Singapura untuk mendampingi Bu Ani sampai di saat-saat terakhirnya.
Dan ini jenazah sudah mulai diangkat oleh anggota.